Kejuaraan Selancar Ombak World Surfing League atau WSL Krui Pro 2023 memasuki hari kelima.
Dua kategori junior dipertandingkan yakni Pro Junior Men dan Pro Junior Women.
Dan di mana beberapa atlet Indonesia berhasil melaju ke babak quarter final.
Setelah menyisihkan puluhan atlet selancar ombak junior yang berasal dari 14 negara.
Hari kelima kejuaraan selancar ombak World Surfing League Krui Pro 2022.
Mempertandingkan dua kategori junior, yakni kategori Pro Junior Women dan Pro Junior Men.
Di mana pada kategori Pro Junior Men sudah memasuki babak quarter final.
Tiga atlet Indonesia berhasil lolos ke semifinal.
Mereka adalah Weston Hurst, Imade Ariana, dan Bronson Meydi.
I Made Ariana berhasil meraih skor 15,00.
Di sesi 4. Ia mengungguli peselancar ombak asal Indonesia Bronson Meydi dan Made Joy Satyawan.
Serta Raihan Ono asal Jepang.
Sementara itu untuk kategori Pro Junior Women juga telah memasuki babak quarter final.
Indonesia berhasil meloloskan satu wakilnya pada kategori ini, yakni Jasmine Studer.
Pasti, pasti ada.
Perasaannya gimana nih, nervous?
Ada ini nggak sih target tersendiri nggak dari tahun ini?
Targetnya mau masuk Pro Junior World lah.
Di kejuaraan ini sendiri ada target nggak masuk final atau menang?
Ya pastinya juara.
Sementara itu, Sekjen Persatuan Selancar Ombak Indonesia atau PSOI,
Tipi Jabrik menyebut ada beberapa tantangan yang dihadapi oleh atlet surfing Indonesia.
Dalam kejuaraan WSL Krui Pro 2022.
Seperti faktor cuaca yang terus berubah-ubah.
Kekurangan dari atlet Indonesia saat ini hanya seleksi ombaknya aja ya.
Karena kebetulan di Indonesia kan ombaknya bagus terus.
Jadi kalau orang luar negeri datang ke sini biasanya mereka berlatih di ombak yang tidak sebagus ini.
Tapi mereka dikasih ombak seperti ini, mungkin mereka seleksi ombaknya lebih bagus.
Jadi kekurangannya hanya itu aja sih.
Dan tentunya olahraga surfing itu sudah menjadi olahraga prioritas.
Karena kan kita kan olahraga surfing ada di Olimpiade.
Dan kebetulan atlet Indonesia sudah mewakil.
Sudah terwakili oleh Rio Waida di Olimpiade Tokyo kemarin.
Dan mudah-mudahan untuk Olimpiade Paris.
Kita masih ada kesempatan satu lagi dua kualifikasi.
Di mana mudah-mudahan atlet Indonesia bisa bertanding di Olimpiade.
Sementara itu, untuk mengamankan jalannya gelaran WSL Krui Pro 2020.
Kepolisian daerah Lampung menerjunkan ratusan personil.
Untuk mengamankan jalannya kejuaraan hingga nanti puncaknya pada final hari Minggu 18 Juni.
Diterjunkan dari Polda dengan Polres sekitar 332 personil.
Itu sudah dikondisikan dengan panitia.
Pengamanan di dalam tidak ada yang menggunakan atau sistem pengamanan terbuka.
Tetapi menggunakan polisi turis ya.
Turis polis, mereka pakainya casual.
Yang bisa jadi ditugaskan bisa berbahasa asing.
Selain kategori Pro Junior Men and Women,
Dua atlet Indonesia lainnya juga masuk round of 32.
Atau babak 32 besar pada kategori Men's Pro.
Mereka adalah Inyoman Artana dan Farun Tanjung.
Yang dijadwalkan akan digelar pada Sabtu 17 Juni 2022.
Adi Dunanda, Muhammad Wahyudi, Kabupaten Pesisir Barat, Lampung.